Setiap hari, Supinardi Utomo sibuk mengurus kambing-kambing peliharaannya.
Ya, sejak pandemi COVID-19 menerpa, warga Dusun Melikan, Kabupaten Pacitan, Jawa Timur ini banting setir menjadi peternak kambing.
Sebelumnya Supinardi adalah seorang dalang.
Dibatalkannya belasan jadwal manggung membuat Swinardi beternak dan berjualan kambing demi mendapatkan penghasilan.
Sanggar seni karawitan yang biasanya ia gunakan sebagai tempat latihan kini beralih fungsi menjadi kandang bagi 35 kambingnya.
Sebenarnya ada lebih dari 60 ekor kambing yang diternakan Supinardi.
Namun keterbatasan lahan membuat Supinardi harus menitipkan sebagian besar kambingnya di rumah tetangga.
Ada sisa tabungan sedikit, saya beli kambing. Ya, akhirnya saya gemukkan di rumah, termasuk penggemukan saya jual ke pasar.
Selama pandemi saya membatalkan, job saya yang batal ada 13 tempat.
Jadi saya mengembalikan DPDP bagi yang orang yang hajatan.
Menjelang Hari Raya Idul Adha, kambing milik Supinardi laris diburu pembeli.